Revitalisasi Blok 6 Pasar Senen mangkrak.
Pedagang yang sebelumnya berjualan di Blok 6 telah dipindah ke pasar penampungan.
Yang lokasinya tidak jauh dari Pasar Senen.
Pedagang mengaku sejak pindah ke pasar penampungan,
Omset penjualannya juga turun drastis.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut,
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Selamat siang, Reza.
Mengapa revitalisasi Pasar Senen Blok 6 mangkrak?
Ya, selamat siang.
Maggie, mengapa proyek revitalisasi dari Pasar Senen Blok 6 ini mangkrak?
Hingga saat ini kami belum mengetahui alasan pasti dari pihak pengelola ataupun pengembang.
Namun dapat saya gambarkan bahwa akibat dari mangkraknya proyek revitalisasi Pasar Senen Blok 6 ini.
Para pedagang harus dipindahkan untuk berjualan di tempat penampungan sementara.
Di mana tempat penampungan sementara.
Untuk mereka berjualan ini dapat saya katakan jauh dari kata layak.
Jika dibandingkan dengan Pasar Senen Blok lainnya.
Ataupun pasar-pasar lainnya di Jakarta.
Untuk kondisinya ini tempat penampungan sementara cukup sempit begitu.
Dan juga gelap karena memang tidak banyak lampu yang berfungsi.
Dan untuk kondisi bangunannya pun cukup memprihatinkan.
Sedikit kotor begitu, Maggie.
Dan bahkan untuk fasilitas umum seperti toilet.
Ini juga sangat.
Tidak layak.
Hanya ada dua toilet saja.
Dan itu pun tidak ada petugas yang membersihkan toilet ini setiap harinya.
Dan banyak sekali coretan-coretan yang
Ataupun kotor begitu dindingnya.
Karena memang walaupun ini adalah bangunan.
Pasar bangunan yang menjual pakaian-pakaian dan tas.
Bukan sayur ataupun buah.
Namun tampak terlihat kotor.
Dan untuk itu saya juga dapat memperlihatkan kepada Anda.
Bahwa di tempat penampungan sementara.

Dua bangunan.
Di mana bangunan pertama
Di tempat melaporkan saya saat ini.
Adalah para pedagang yang menjual tas tas.
Dan juga berbagai kain-kain.
Seperti kain ulos dari Sumatera Utara.
Dan di sisi lainnya.
Di depan stasiun Pasar Senen.
Di tempat penampungan sementara tersebut.
Menjual berbagai bahan makanan seperti sayuran dan juga buah-buahan.
Dan untuk di gedung ini sendiri.
tidak tampak terlihat kotor
Tidak tampak aktivitas jual beli dari masyarakat.
Karena memang kalau saya lihat tadi di depan gedung.
Tempat penampungan sementara ini.
Tidak ada fasilitas parkir.
Jadi memang masyarakat ini tidak dapat membeli.
Ataupun beraktivitas dengan nyaman.
Karena memang info dari pedagang yang ada di sini.
Ada Dishub DKI Jakarta yang terus mengkontrol.
Untuk kendaraan-kendaraan yang parkir secara sembarangan.
Dan untuk revitalisasi ini sebenarnya sudah dilakukan.
Atau sudah digaungkan sejak 2018 kemarin, Maggie.
Dan para pedagang sudah dipindahkan sejak 2018.
Dan janji awalnya adalah tahun 2020 ini gedungnya sudah jadi.
Namun hal tersebut tidak terjadi.
Dan akhirnya kembali digaungkan pada tahun 2021.
Gubernur saat itu Anies Baswedan.
Sudah meletakkan batu pertama di lokasi gedung yang akan dibangun.
Pada bulan Maret.
Namun hingga saat ini bangunan belum juga dibangun.
Oleh pengembang dan juga pihak pengelola.
Awalnya untuk gedung yang nantinya setelah direvitalisasi ini.
Akan dibangun setinggi 40 lantai.
Di mana 5 lantai untuk pasar.
Dan juga 3 lantai ini untuk fasilitas parkir.
Dan untuk 32 lantai sisanya ini adalah untuk hunian.
Di mana memang bangunan ini.
Nantinya akan difungsikan untuk berbagai aktivitas.
Ini pasar, fasilitas parkir dan juga hunian.
Dan untuk sementara hari ini, pada pagi hari ini,
Beberapa 100 hingga 150 para pedagang dari Pasar Senen Blok 6.
Tengah melakukan aksi damai ke kantor Pasar Jaya yang berada di Cikini.
Mereka menyampaikan 4 tuntutan.
Di antaranya adalah yang pertama meminta PD Pasar Jaya.
Untuk segera membangun Pasar Senen Blok 6.
Lalu yang kedua adalah mengganti pengembang.
Untuk pembangunan proyek revitalisasi dari Pasar Senen Blok 6.
Yang ketiga adalah memohon agar BUMD juga turut andil.
Dalam mempercepat proyek revitalisasi ini.
Dan yang terakhir adalah untuk agar meminta PJ Gubernur DKI Jakarta turun tangan.
Agar proyek ini cepat ditangani.
Sehingga nantinya untuk para pedagang yang tengah melakukan aksi damai.
Di kantor Pasar Jaya.
Setelahnya mereka nanti akan menuju ke Balai Kota DKI Jakarta.
Dan meminta PJ Gubernur Heru Budi Hartono untuk nantinya meminta.
Pak PJ Gubernur DKI Jakarta untuk membantu mereka.
Agar mereka dapat berjualan lagi dengan nyaman.
Sehingga dapat menaikkan omset mereka yang saat ini turun selama.
Baik Reza, kami akan terus memantau perkembangan revitalisasi Blok 6 Pasar Senen.
Terima kasih Reza sudah bergabung bersama kami dan selamat bertugas kembali.